Bagi sebagian orang, dehidrasi merupakan tantangan terbesar saat berpuasa.
Karena saat puasa, tubuh tak mendapatkan asupan cairan kurang lebih selama 13 jam.
Hal ini tentu bisa menimbulkan dehidrasi atau kekurangan cairan tubuh.
Jeruk, vitamin gitu aja, saya minum buah, makan buah aja terutama.
Kalau untuk makan buah sayuran gitu.
Aku sih kalau untuk masalah dehidrasi ya, aku lebih mengarah ketika sahur itu mengurangi namanya makan gorengan, Indomie, atau hal semacam itulah.
Karena ketika kita makan Indomie atau goreng seperti itu, ketika di siang harinya itu terasa sekali.
Untuk kita rasa haus, dehidrasi itu pasti terasa.
Lalu bagaimana tips mencegah dehidrasi saat berpuasa?
Menurut ahli gizi Dr. Rita Ramayulis menyebut, salah satunya adalah mencukupi kebutuhan cairan di dalam tubuh.
Dengan mengonsumsi setidaknya 2,1 liter air yang bisa dilakukan pada waktu berbuka, sebelum tidur dan makan sahur.
Pemenuhan 2,1 liter ini kita penuhi dengan konsumsi air putih, itu bisa dikonsumsi ketika makan utama.
Kemudian mengkonsumsi dari buah-buahan yang mengandung air banyak, itu bisa kita konsumsi ketika berbuka, ketika makan malam, dan kemudian ketika sahur.
Kemudian mengkonsumsi minuman susu, itu bisa dikonsumsi menjelang tidur dan menjelang imsak.
Dan kemudian mengolah sayur yang berkuah banyak pada makanan utama.
Nah, selain itu, ada beberapa makanan atau minuman yang tak dianjurkan untuk dikonsumsi pada waktu makan sahur agar tak terjadi dehidrasi.
Nah, saya mulai diuretik yang tidak baik untuk kesehatan itu adalah zat kafein yang kaya terdapat pada kopi, pada teh kental, kemudian pada snack bar-snack bar yang mengandung kafein.
Ini tidak kita anjurkan dikonsumsi saat sahur karena akan meningkatkan pengeluaran cairan.
Pada saat kita telah posisi menahan makanan.
Nah, yang terakhir, pastikan Anda untuk mendapatkan tidur yang cukup selama 7 hingga 8 jam untuk mencegah dehidrasi.
Adi Dwinanda, Kuncoro, Jakarta.